Unjuk rasa puluhan mahasiswa di kantor Disdukcapil Kabupaten Sukabumi berlangsung ricuh.
Kericuhan bermula saat aparat kepolisian memadamkan api dari ban yang dibakar mahasiswa.
Aksinya digelar terkait penangkapan oknum pegawai Disdukcapil oleh Saber Pungli Polres Sukabumi Kota.
Demo puluhan mahasiswa yang tergabung dalam Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah di kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Sukabumi berlangsung ricuh.
Kericuhan terjadi saat mahasiswa yang membakar ban mendapat tindakan tegas dari aparat kepolisian yang langsung memadamkan api.
Beruntung, bentrokan tidak meluas.
Aksi ini digelar mahasiswa terkait penangkapan oknum pegawai Disdukcapil oleh Saber Pungli Polres Sukabumi Kota.
Sejumlah mahasiswa kemudian diterima oleh Kepala Disdukcapil untuk melakukan audiensi.
Dari hasil audiensi, mahasiswa mendapatkan izin untuk membuka posko pengaduan masyarakat.
Di depan kantor.
Disdukcapil Kabupaten Sukabumi dan mengawasi secara langsung jika terjadi kembali praktek pungli.
nah tadi kami mediasi di dalam dengan kd sdukcapil ya
bahwa beliau siap bertanggung jawab dan beliau siap berkomitmen
Kami mediasi di dalam dengan
Sementara itu, Kepolisian Resor Sukabumi Kota menetapkan dua tersangka dalam kasus OTT Pungli di kantor Disdukcapil Kabupaten Sukabumi.
Yakni Dede selaku Kepala Seksi Kearsipan dan stafnya yang berinisial EM.
Dari awal kita melakukan salah satu OTT, itu atas nama DD, inisial DD.
Kita tetapkan tersangka, kemudian tambah lagi satu orang inisial EM.
Kita penetapan tersangka. Kemudian tindak lanjutnya kita lakukan pendalaman lagi.
Untuk sementara baru dua orang yang mengalir.
Nanti kita dalamin proses penyidikan lanjut.
Setelah melakukan aksi, para mahasiswa akhirnya membubarkan diri dengan tertib.
Polisi masih terus melakukan penyelidikan terhadap aliran dana dari kasus pungli di Disdukcapil Kabupaten Sukabumi.
Ahmad Fikri, Sukabumi.